Hari pasca gempa bumi mengguncang Kabupaten Cianjur,
Tim SAR gabungan kembali melanjutkan proses pencarian korban.
Sebanyak 12 orang masih dilaporkan hilang.
Sejak pukul 7 pagi, tim SAR gabungan kembali melakukan proses pencarian.
Desa Cijedil, Kampung Cicadas, dan Warung Sate Sinta.
Masih menjadi tiga titik utama evakuasi.
Sejumlah alat berat dan sebanyak 648 personel dikerahkan.
Hingga 30 November, sebanyak 328 orang dilaporkan meninggal dunia.
Dan 663 orang menderita luka-luka akibat gempa.
Yang mengguncang Kabupaten Cianjur pada 21 November lalu.
Sementara lebih dari 100 ribu orang mengungsi.
Akibat tempat tinggalnya mengalami kerusakan dan roboh.